Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seperti halnya proses peradilannya yang masih berjalan.
KTP elektronik memang masih terus menuai keluhan di lapangan.
Hingga kini, pencetakan KTP elektronik masih terkendala di sejumlah daerah.
Di Cirebon, demi IKTP ratusan warga bahkan harus rela antre sejak dini hari.
Agar tak kelelahan, antrian diwakilkan pada sandal dan helm.
Ratusan helm dan sandal ikut kena getah urusan KTP elektronik.
Mewakili pemiliknya, sejak Rabu dini hari, benda-benda ini harus berderet memanjang.
Di halaman kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Warga memang sengaja menaruh barang-barang pribadi mereka seperti helm dan sandal.
Sebagai bukti antrean dalam pengurusan KTP elektronik.
Pengabdian barisan helm dan sandal ini.

Kerja kantor Dinas Kependudukan dimulai.
Giliran para pemilik helm dan sandal yang berebutan masuk dalam barisan antrean.
Harus lebih tertib. Nomor 1 sampai 50 silakan langsung naik ke atas, 50 sampai 100 nunggu aja dulu di luar.
Habis subuh, jam berapa?
jam lima sampai sini
Sampai sini. Sampai sini.
Apa antrian pertama pakai apa, Bu?
Yang pertama pakai sandal, Pak.
Pakai sandal, naruh sandal.
Itu sengaja kayak gitu.
Dari kemarin juga semuanya pakai sandal.
Sandal, helm, tas, apa aja yang bisa buat naruh sini.
Kemarin sempat ikut juga?
Kemarin antri juga di sini.
kemarin malah dari jam empat pak
Pak.
Kemarin. Iya.
Kebetulan istri saya itu pendaftaran waktu setahun yang lalu.
Nggak jadi-jadi waktu di kecamatan.
Oh, nggak jadi-jadi.
Iya, jadi dari kecamatan suruh ke sini.
Sementara itu pihak Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Cirebon mengaku.
Antrian panjang pemohon KTP elektronik terjadi sejak beberapa hari terakhir.
Kerap terjadinya gangguan sistem disebut sebagai kendala proses pencetakan KTP elektronik.
Gangguan jaringan dari mana?
Dari pusat.
Saya nggak tahu apa sih di Batamnya atau di Jakartanya ya.
Jadi pencetakan kemarin nggak bisa nyetak.
Jadi kita kumpulin juga tuh yang kemarin ngantri-ngantri kita kumpulin.
Baru kita cetak nanti ngambilnya kapan.
Nah, sampai sekarang pun ini masih terkendala.
Baru dua atau tiga nyetak, sekarang nggak bisa nyetak lagi.
Meski rasa lelah akibat mengantri sudah digantikan jajaran helm dan sandal.
Warga tetap berharap proses pembuatan EKTP mereka segera selesai.
Karena sangat dibutuhkan untuk berbagai keperluan.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.